Nasib malang harus dialami Alviano Dava Raharjo.
Yang berasal dari Kampung Purworejo, Kecamatan Tering.
Kabupaten Kutai Barat, Kalimantan Timur.
Dalam waktu berdekatan, bocah 10 tahun ini
Harus rela kehilangan kedua orang tuanya.
Pasangan suami istri asal Sragen, Jawa Tengah itu
Meninggal dunia setelah terinfeksi COVID-19.
Ibunda Vino, Lina Safitri, yang sedang mengandung 6 bulan,
Meninggal dunia pada 19 Juli lalu.
Berselang sehari, Kino Raharjo, ayah Vino,
Menghembuskan nafas terakhir.
Sebelum meninggal dunia, keduanya sempat dirawat.
Di Rumah Sakit Harapan Insan Sendawar.
Setelah kedua orang tuanya tiada,
Vino yang dinyatakan terpapar COVID-19.
Dan tidak bergejala.
Kini harus menjalani isolasi mandiri di rumah.
Saat ini ia dirawat oleh kerabat ayahnya.
Yang rumahnya tidak jauh dari kediaman orang tua Vino.
Kalau untuk makan ya kita ada Pak D-nya.
Jadi apa yang dia mau.
Misalkan mau nasi apa atau apa ya kita belikan.
Jadi sebenarnya kita membelikan.
Kisah pilu yang dialami Vino.
Simpati publik, perhatian dan bantuan kemanusiaan untuk Vino.
Kini mengalir dari berbagai pihak.
Mulai pemerintah setempat.
Hingga masyarakat sekitar.
Semoga yang lain bisa datang ikut membantu.
Tuhan bukakan jalan buat dia, sabar.
Itu aja sih.
Ya doa, mungkin doa semua orang sama ya.
Bagaimana supaya dia tetap tegar?
Tuhan mendengarkan apa yang dia inginkan.
Dan juga kita inginkan.
Semua. Semoga.
Perhatian terhadap nasib Vino juga datang dari Bupati Kutai Barat.
FX Siapan yang berniat melakukan adopsi.
Namun ia menghormati kerabat Vino.
Yang menginginkan membawa sang anak ke rumah neneknya.
Di Sragen, Jawa Tengah.
Ya, saya pada prinsipnya.
Yang mana yang baik?
Misalnya mereka percaya dia tetap di Kutai Barat.
Ya, saya paling pertama minta.
Anak ini supaya tinggal dengan kami dua.
Tapi sudah keputusan keluarga.
Bahwa harus pulang ke sana, ya oke.
Yapan juga memerintahkan Dinas Kesehatan serta Dinas Perlindungan Anak.
Dan Pemberdayaan Perempuan Kutai Barat.
Memberi pendampingan psikologi bagi Vino.
Suryatman, Kutai Barat, Kalimantan Timur.